Lagu asal Minang, Sumatera Barat, Tak Tong Tong inilah yang membawa kelompok paduan suara asal Indonesia.
Festival tahunan ini digelar di kota Firenze, Italia.
Paduan suara yang terdiri dari 51 penyanyi berusia 8 hingga 16 tahun ini mendapat nilai.
95,5.
Selain di kategori G,
The Resonance Children's Choir juga memenangkan kategori D, yakni Children's Choir.
Di kategori ini, paduan suara yang dilatih oleh Luciana Dharma Diundun, Denier Revi Reino, dan David Hartono Chandra ini.
Menyanyikan satu lagu karya komposer mereka, Vero Aldiansyah Stefanus, yang berjudul Mejiku Hibineu.
Di babak Grand Prix, The Resonance Children's Choir bersaing dengan enam kelompok paduan suara lain.
Di babak ini, kembali The Resonance Children's Choir menyanyikan lagu original karya komposer mereka Vero Aldiansyah Stefanus yang berjudul 137 Hip Street.
The Resonance Children's Choir juga mendapat penghargaan sebagai paduan suara dengan koreografi.

Tim The Resonance Children's Choir yang mengikuti The Fifth Leonardo da Vinci International Choral Festival ini merupakan anggota yang relatif baru.
Angkatan ini ketika awal latihan mengalami dampak pandemi COVID-19 sehingga kerap berlatih secara online.